Saudara, gempa mengguncang wilayah Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Di mana kekuatan gempa bermagnitudo 6,5 ini dirasakan hingga wilayah Kalimantan.
Sejumlah rumah di Pulau Bawean, Kabupaten Gresik, Jawa Timur,
Rusak akibat gempa bumi dengan magnitudo 6,8.
Yang berpusat di wilayah Tuban, Jawa Timur.
Bangunan rumah warga runtuh sebagian akibat guncangan gempa.
Kerusakan parah juga terlihat di beberapa tempat di wilayah Bawean Gresik.
Hingga kini belum ada laporan korban jiwa akibat gempa.
Selain bangunan di luar rumah yang rusak, perabotan di dalam rumah juga pecah.
Gempa tektonik ini terjadi sekitar pukul 16 waktu Indonesia Barat. Rumahnya Pak Sindu. Jahung Barat.
Pusat gempa berlokasi di laut pada jarak 114 km arah timur.
12 km. Malam ini kita langsung berangkat ke Bawean dengan 4.
Dengan membawa kebutuhan dasar.
Pertama tenda satu set, tenda untuk pengungsi.
Yang pertama dikhususkan di rumah sakit.
Masuk, terus terpal kurang lebih 100 sampai 150.
Inilah video amatir kepanikan yang terjadi.
Saat terjadi gempa bermagnitudo 6,5.
Sejumlah keluarga pasien berhamburan keluar ruangan.
Pasien dan keluarganya mengaku panik.
Ini kalau kembali ke ruangan lagi masih takut.
Pak, soalnya tadi kenceng banget.
Juga berdampak di Jembatan Suramadu.
Bahkan, kendaraan yang sedang melintas di jembatan Suramadu.
Banyak yang berhenti dan berbalik arah.
Karena jembatan bergoyang cukup keras.
Direkam oleh pengendara yang melintas.
Selain itu, sejumlah anggota kepolisian.
Saya kira teman saya itu waktu saya kan duduk di kursi.
Ternyata saya lihat lampu di atas.
Ternyata memang ada gempa di wilayah Gresik Tuban.
Lumayan lama, paling enggak ada 3 menit lebih.
Titik gempa di timur laut Tuban, Jawa Timur.
Turut dirasakan masyarakat Kota Banjarmasin.
Berhamburan menyelamatkan diri menuju luar gedung.